Arab Saudi dan Tiongkok menghasilkan nilai kerjasama sebesar 65 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan 864 triliun rupiah.
Nilai tersebut didapat dari lawatan Raja Salman ke Tiongkok.
Kantor berita Arab Saudi melaporkan kesepakatan kedua negara tersebut.
Meliputi partisipasi Arab Saudi dalam program China Chang'e 4.
Yang merupakan misi Tiongkok ke bulan.
Tidak hanya itu, kedua negara juga telah menandatangani 21 kesepakatan.
Dalam bidang perminyakan, petrokimia, dan energi terbarukan.
Sementara itu Raja Salman berharap Tiongkok dapat memainkan peran yang lebih besar.
Dalam urusan Timur Tengah.